itu siapa ya
Saya lagi nyari kerjaan.
Majikan saya pindah.
Jadi saya nganggur.
Tadi saya lewat rumah yang bercat putih di kompleks.
Katanya perlu pembantu.
Kata satpam yang jaganya sih.
Saya permisi dulu.
Kamu pengemis ya?
Rumah ini anti pengemis.
Saya Tumi, Pak, bukan pengemis.
Emangnya tampang saya tampang pengemis?
Saya kemari mencari pekerjaan, Pak.
Katanya di sini butuh pembantu rumah tangga.
Atau tukang nyuci gitu, Pak?
Saya memang butuh pembantu.
Kamu bisa kerja apa?
Pokoknya semua pekerjaan rumah tangga, Pak.
Kamu tinggal di mana?
Saya tinggal di kampung sebelah kok, Pak.
Kita ngobrol di dalam.
Badan saya pegal-pegal semua.
Resepsinya aja, Bu, di gedung mewah.
Dapat berapa ya semuanya nanti?
Ikut ke gedung ya?
Ngapain saya ikut ke
Aku ingin melihat anakku menikah. Tapi dia
Tidak ingin aku datang.
Nadia binti Joni Iskandar.
Dan Iwan binti Andi.
Nadia binti Joni Iskandar.
Dengan mas kawin tersebut.
Bagaimana para saksi?
Makasih ya. Selamat ya, Lan.
Iya, makasih.
Siapa ya?
Nggak tahu, mungkin tetangga sebelah kali.
Wan, kok spraynya dekil banget sih?
Kayak kamar nenek-nenek aja deh.
Nggak mau ah tidur di sini. Oke.
Oke, sabar dulu bentar ya.
Iya, Tuan. Ada apa?
Bikin saya kaget aja, Tuan.
Ada apa, ada apa? Ini spraynya kok nggak diganti sih?
Kalau bisa cari yang warna pink aja ya, Mi.
Kalau nggak ganti, aku pindah lagi nih ke rumah papa.
Kamu tuh aneh-aneh aja.
Mau ngapain sih?
Hah? Kamu tahu nggak?
Nyari warna pink itu susah, tau gak sih? Ya udah.
Aduh.
Aku harus cari pekerjaan.
Tapi kerja apa ya?
ah uang tinggal segini
Maaf Tuan, Nyonya, saya terlambat, kesiangan. Semalam dari sini dulu malam.
Tuh kan, kalau Bu Tuminya pulang pergi, ya begini kan jadinya.
Udah, kamu santai aja sayang.
Tommy, kalau besok kamu telat lagi, saya pecat kamu.
Aku jalan dulu.
Ya Allah, jangan Kau biarkan aku mati dalam keadaan kesepian seperti ini. Aku ingin mati di depan anakku.
Ina kenapa? Tangan ibu panas sekali. Ibu sakit ya? Udah minum obat belum, Bu?
Saya antar ke dokter ya, Bu.
Nggak usah, nanti juga sembuh. Ini cukup istirahat aja kok.
Ibu belum makan ya dari pagi. Saya rebusin telur ya, Bu. Saya bawa dari rumah Pak Iwan.
Ibu nanya apa sih?
Majikan Bu Tumi. Itu.
Pak Iwan sehat.
Bu Nadia nggak sehat.
Tapi mereka orang berantem mulu.
Kok tidur di sini?
Kenapa sih kamu?
Suami pulang malah ditampar.
Ini tuh udah jam berapa, Wan?
Seharusnya dari jam 6.30.
Kamu tuh udah pulang.
Kenapa jam segini kamu baru pulang?
Ke mana aja sih?
Kamu pergi ya sama perempuan lain?
Di hotel mana?
Jaga bicara kamu.
Kamu jahat banget ya sama aku.
Kamu udah gak sayang ya sama aku?
Aku mau pulang.
Aku nggak seperti yang kamu tuduhkan tadi.
Kalau kamu nggak percaya,
Kamu telepon papa kamu.
Kamu beneran gak macem-macem?
Aku berani sumpah apa pun.
Dan aku rela kalau kamu kutuk.
Kalau aku sampai bohong.